Jumat pagi, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI menggelar musyawarah di AKL Islamic Center, Jakarta Selatan.
Musyawarah yang dihadiri perwakilan dari 67 ormas Islam dan nasional ini diadakan untuk menentukan kelanjutan aksi bela Islam yang sebelumnya dilaksanakan pada 4 November yang lalu.
GNPF MUI memutuskan akan menggelar aksi bela Islam ketiga pada Jumat 2 Desember 2016.
Adapun tuntutan dalam aksi ini adalah meminta agar Gubernur DKI Jakarta nonaktif Ahok segera ditahan dalam kasus penistaan agama.
Seluruh komponen yang ada di Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI, karena Ahok tidak ditahan sampai saat ini.
Maka GNPF MUI memutuskan dengan aklamasi kesepakatan seluruh elemen untuk
Menggelar aksi bela Islam 3 pada hari Jumat tanggal 2 Desember.
Dan karena saat itu kita akan melaksanakan sholat Jumat di sepanjang Sudirman.
Thamrin.
Dari Semanggi sampai Istana dengan posisi imam dan khatib di Bundaran HI.
Maka kami sebut juga gerakan aksi bela Islam 3 ini.
Yaitu merupakan aksi pada Jumat Kubro dan juga Maulid Akbar.
Sebab jatuh di awal daripada bulan Maulid.
Kemudian bentuk aksinya adalah aksi ibadah.
Gelar sajadah.